Dari keterangan dari 8 terdakwa pun mengatakan ada 3 DPO.
Sekarang hanya dalam waktu 2 minggu dirubah dengan mengatakan itu fiktif.
Jadi prinsipnya keluarga korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari.
Penyidik Polda Jabar yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.
Kalau dikatakan belum tertangkap, kita masih bisa maklumi.
Tapi kalau disebutkan fiktif itu terlalu cepat.
Putusan pengadilan yang judulnya Demi Keadilan Berdasarkan Ketuhanan Yang Maha Esa.
Sedangkan mengenai Peggy, tadi keluarga mengatakan periksa dulu.
Ini ditetapkan sebagai tersangka DPO.
Sudah di BAP 6 orang dari terpidana.
Hanya satu yang menyatakan Peggy.
Itulah inti dari konferensi pers hari ini.
Untuk menentukan sikap dari keluarga dan kuasa hukum atas perkembangan kasus Vina Cirebon.
Ya, intinya untuk kepolisian Polda Jabar.
Kami selaku kuasa hukum jangan terlalu tergesa-gesa menetapkan apa yang seharusnya diperiksa.
Karena ini kan sudah 8 tahun tidak pernah diproses ya.
Dan ini baru diselidiki kembali.
Dalam waktu yang singkat sudah bisa menetapkan satu tersangka.
Kemudian bisa menetapkan dua lagi tidak ada. Kami sangat
Berharap sekali untuk benar-benar diselidiki lagi apakah benar atau tidak pelakunya, apakah memang ada.
Jadi kita juga tidak bertanya-tanya gitu sebabnya.
Apakah Peggy ini salah tangkap? Apakah itu bisa dinyatakan? Atau ada

Peggy belum ada jawaban yang pasti, itu jawaban kami. Masih perlu diselidiki lebih lanjut. Ya, belum bisa disebutkan total salah tangkap.
Atau memang itu orangnya. Tapi dari
atau ada hukum acara bidangnya yang tampaknya tidak dikeluarkan oleh kepolisian soal
Itu jawabannya. Bakal ada koordinasi lebih lanjut nggak dengan Polda Jawa Barat dan tim hukum keluarga Vina ini? Ya, kita selalu, gini loh.
Kita itu kan menghimbau agar jangan tergesa-gesa. Ini mulai viral kan sesudah kasus ini diviralkan oleh Hotman.
Yaitu sekitar tanggal 20-an.
Barulah mulai Polda Jabar bergerak.
Kok hasil persidangan berbulan-bulan?
Sudah ada putusan mengatakan bahwa ada 3 DPO.
Oh, tiba-tiba dengan penyidikan kurang dari 2 minggu, tiba-tiba disebutkan.
Itu yang kita tidak, keluarga maupun kuasa hukum belum bisa terima.
TV One.
Harus ada transparansi hukum.
Makanya kan kita bikin konferensi pers ini untuk menentukan sikap keluarga.
Harusnya Polda harus menerangkan bahwa 5 dari terpidana itu membantah.
Tidak mengakui Peggy sebagai pelaku.
Dan yang dua fiktif, ini semua berkas-berkas perkara menyatakan mereka ada.
Cara mukulnya diuraikan di sini.
Masalahnya dan juga si pelaku ini, si 8 terpidana ini tidak pernah mengalihkan tanggung jawab kepada 3 DPO.
Biasanya kan orang mengatakan, mengalihkan tanggung jawab, oh, dia pelakunya bukan aku.
Kalau mereka mengatakan kami lakukan perbuatan itu bersama-sama.
Jadi ini perbuatan tidak pidana secara bersama-sama.
Jadi kelihatan jelas tidak ada motivasi bagi mereka untuk lempar tanggung jawab.
Sehingga kalaupun misalnya Polda Jabar belum berhasil menemukan dua pelaku DPO ini, ya jangan dibilang tergesa-gesa fiktif dong.